4 hari setelah kenaikan harga bahan bakar minyak, harga sebuah dan sejumlah kebutuhan pokok turut merangkak naik.
Bagaimana fluktuasi harga di pasar tradisional Surabaya? Berikut pantauan koresponden Eka Rima untuk Anda.
Kenaikan harga bahan bakar minyak tentu berimplikasi terhadap berbagai sektor.
Salah satunya adalah sektor perdagangan.
Lalu bagaimana dengan harga sejumlah komoditi di pasar tradisional di kota Surabaya? Kita pantau bersama.
Di Pasar Wonokromo, Surabaya pada Selasa pagi, harga cabai kecil dari Rp40.000 sudah naik menjadi Rp50 hingga Rp55.000 per kilogram.
Sementara harga bawang merah dari Rp28 dan Rp30.000 naik menjadi Rp40.000 per kilogram.
Harga bawang putih dari Rp20.000 naik menjadi Rp25.000 per kilogram.
Kenaikan harga diperkirakan juga akan terjadi pada komoditas telur, daging sapi, dan ayam.
Kondisi yang tidak jauh berbeda juga terjadi di Pasar Pucang, Surabaya.
Di sini harga cabai juga mengalami kenaikan antara Rp3.000 hingga Rp5.000.
Yakni dari Rp40.000 menjadi Rp45 dan Rp50.000 per kilogram.
Namun, jika mengacu pada data yang ada pada sistem informasi ketersediaan dan perkembangan harga bahan pokok.
Atau Siska Perbapu Provinsi Jawa Timur, harga masih cenderung sama.
Beras putih jika di pasar tradisional harganya berkisar 11.
Hingga Rp12.000 per kilogram. Harga di Siska Perbapo masih Rp9.767.
Harga cabai rawit masih Rp50.201 dan harga bawang merah berada di angka Rp27.286.
Pedagang pasar tradisional mengaku masih belum merasakan dampak signifikan kenaikan harga BBM.
Namun, pengumuman kenaikan harga BBM yang mendadak diakui berimplikasi terhadap kenaikan sejumlah komoditas.
Konsumen banyak yang mengurangi jumlah pembelian.
Kalau untuk sekarang terasa tapi sedikit.
Ada yang belum naik, ada yang sudah naik.
Tapi kebanyakan kalau basah-basahan kayak cabai, kayak bawang merah, bawang putih, itu sudah naik semua.
Kalau yang dulu itu kalau naik kan sebelum naik itu sudah diberitahu.
Jadi orang banyak yang nimbun barang, nyetok barang gitu kan.
Kalau sekarang enggak, dadakan.
Jadi nggak ada yang apa itu?
Tahu naiknya kapan-kapan tidak tahu.
Tahu-taunya sudah naik, 1 jam atau 2 jam sudah naik semua barang-barang.
Di sisi lain, konsumen pasar Wonokromo dan Pucang Surabaya yang sebagian besar adalah pedagang soto
Hidangan bebek dan makanan jadi, mengatakan tidak bisa menghindari dampak kenaikan harga bahan bakar minyak.
Namun, mereka berharap pemerintah mampu mengontrol harga bahan pokok agar stabil.
Sehingga tidak berimplikasi pada penurunan daya beli masyarakat.
Harapannya bisa stabil, kalau memang itu perlu dinaikkan ya jangan banyak-banyak lah.
Lumrah gitu lah. Itu sudah dampak memang BBM juga ya barometer masalah harga, jadi ukuran semua.
Ya pengaruh sama pelanggan, nggak mau datang lagi.
Jadi kita kan istilahnya saya ini kan bayar.
Setan toh, bulanannya itu nunggak-nunggak terus.
Hingga Selasa siang, harga daging sapi di pasar tradisional Kota Surabaya masih normal.
Yakni di angka 108 hingga Rp110.000 per kilogram.
Sementara harga daging ayam negeri juga normal di angka Rp35.000 per kilogram.
Kenaikan harga dua komoditas ini diperkirakan terjadi pada pekan depan.
Eka Rima, Heri Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.